Hingga Rabu 1 Februari 2023, Presiden Joko Widodo belum menjawab kapan reshuffle Kabinet Indonesia Maju akan dilakukan.
Sambil tersenyum, Jokowi hanya mengatakan hari ini adalah Rabu Pon dan tak mengumumkan siapa menteri yang akan di reshuffle.
Hal ini disampaikan Jokowi usai menghadiri acara Mandiri Investment Forum di Jakarta Rabu siang.
Jokowi tak menjawab secara pasti bahwa hari Rabu ini akan dilaksanakan reshuffle kabinet.
Berdasarkan agenda resmi Presiden pada hari ini, tidak ada satupun agenda mengenai reshuffle kabinet.
Saya sudah sampaikan kan kemarin, tadi malam sudah saya sampaikan, masa saya ulang lagi.
Yang jelas hari ini adalah Rebo Pon.